Apa anakku sudah kembali?
Aku mengerti, Dinda Dewi.
Bahwa Pamanah Rasa.
Selalu ada.
Jika kalian jantan.
Hadapi aku sekarang juga.
Bagaimana Paman bisa tahu?
Kalau aku ada di sini.
Paman diutus Ki Purwa untuk mengawasi.
Diam-diam prajurit yang mengawal Raden.
Karena itu, Paman tahu.
Situasi apa yang sedang membahayakan Raden?
Prajurit ini tewas.
Dengan secara terhormat, Raden.
Kenapa ada orang yang mau berkorban?
Menyelamatkan nyawa orang lain.
Bahkan mengorbankan nyawanya sendiri.
Aku tidak mengenalnya.
Bukankah itu perbuatan bodoh?
Anakku Purba Menak.
Kamu tidak apa-apa?
Aku tidak apa-apa, Kanjeng Ibu.
Tapi aku hampir saja celaka.
Karena ada orang.
Yang mau menangkapku.
Ketika aku sedang bertugas.
Apa yang sebenarnya telah terjadi, Ki?
Pangapunten, Gusti Prabu.
Dua orang anak buah Nyi Nawang.
Tiba-tiba menghadang regu prajurit.
Yang sedang bertugas bersama Raden Purbamenak.
Pangapunten, Gusti Prabu.
Hamba yang telah mengutus regu prajurit.
Bersama dengan Raden Purbamenak.
Untuk mengawasi sekitar hutan.
Hamba juga telah mengutus.
Ki Gelap Nyawang.
Untuk menjaga keselamatan Raden Purbamenak.
aku setuju dengan cara mungkin
Aku setuju dengan cara.
kita harus berhati hati
untuk menjaga keselamatan raden purba menak
Karena telah membimbing.
Dan menjaga putraku dengan baik.
Apa yang telah dialami oleh Purba Menak.
Adalah tanggung jawab.
Saat bertugas sebagai seorang prajurit.
Bersamaan dengan hari terakhir.
Hukuman bagi Purba Menak.
Agar Purba Menak.
Bisa selalu mengingat pelajaran berharga ini.
Kamu harus bisa menghargai prajurit.
atau setiap hari
kamu harus bisa menghargai prajurit
Yang kedudukannya lebih rendah.
Purba Menak harus bisa mengambil hati ramanya.
Aku menghaturkan terima kasih.
Itu sudah menjadi kewajiban paman, Raden.
Semua kejadian ini.
Itu baru sikap.
Ampun Rangkawi. Aku mengaku kalah.
Bara api ini belum padam, Lampung Jambu. Sudah saatnya darahmu yang akan jadi sasaran.
Jangan sembarangan begitu, hati-hati Diaksa. Maaf Ki, punten, kan bikin resepnya biar cepat selesai Ki.
Kan mesti banyak atuh, Ki, bikinnya ya. Kalau membuat obat itu pasti ada takarannya. Kalau resepnya.
Sembarangan. Obat yang kita buat bukan menyembuhkan, malah membuat orang sakit.
Bikin obat ge pakai resepnya, Resi. Eh, Aki. Kirain teh nggak ada resepnya tuh. Memang membuat obat itu.
Perlu keahlian, Paman. Ini kan bukan tugas Paman Darpa dan Diaksa. Di mana Paman Darpa?
Biasa, dia mah mencari makanan terus. Perut mah ada lapar wae atuh. Tolong disusul, Paman. Kita masih banyak butuh tenaga untuk membuat ramuan ini.
Paman cari dulu ya.
Kerbau, kerbau. Berarti nggak benar itu, berarti nggak bolong kupingnya. Yang bolong mah seperti saya atuh tah.
Teh. Artinya bolong kalau ke sini kambing, di sini juga ada kambing.
Apa anakku sudah kembali?
Aku mengerti, Dinda Dewi.
Bahwa Pamanah Rasa selalu ada di hati dan juga dalam pikiranmu.
Meskipun raganya tidak ada di sini.
Maafkan aku, Kakang.
Aku merasa dia begitu dekat denganku.
Sebagai seorang ibu.
Aku paham, Dinda.
Dan rasa kasih sayangmu.
Kepada Pamanah Rasa.
Kita mendapatkan obat ini.
Dan ternyata obat ini.
Siapa pun orang yang memberikan obat itu.
kita bisa menjaga keamanan kita
Semoga dibalas kebaikan oleh Sang Hyang.

Kalian sudah melakukan yang terbaik.
Dan menjauhkan dari wabah penyakit sampar.
Karena kalian bergotong royong membersihkan.
Semoga desa kalian tidak ada wabah penyakit sampar lagi.
Kami permisi dahulu. Sampurasun. Jaga kesehatannya. Aduh, jangan buang sampah di mana aja. Ayo.
kami permisi dahulu
kami permisi dahulu
sampai jumpa lagi
jaga kesehatan ya
jangan buang sampah dimana saja